Tiket menonton MotoGP Mandalika. Mengutip cnnindonesia.com, Ketua Dewan Pengawas KPK Tumpak Hatorangan Panggabean menyebut Lili sedang dinas di Bali. Berdasarkan agenda yang diterima awak media mulai hari ini hingga 8 Juli, KPK menggelar putaran kedua Anti-Corruption Working Group pada gelaran G20 di Nusa Dua, Bali.
Atas dasar itu, Dewan Pengawas menjadwalkan ulang pelaksanaan sidang pada 11 Juli mendatang.